Mabes Polri Jakarta Selatan, Kapolri.
Jenderal Polisi Idham Azis secara simbolis.
Melepas pengiriman 635.055 paket sembako ke seluruh Indonesia.
Pembagian sembako ini bertujuan untuk meringankan beban.
Masyarakat yang terdampak pandemi COVID-19. HUT Bhayangkara ke-74 adalah Kamtibmas kondusif, masyarakat semakin produktif. Tema ini kita maknai bahwa Polri.
Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Nana Sujana.
Di Wisma Atlet Jakarta Pusat.
Memberikan 4.146 paket bantuan sosial.
Bantuan langsung diberikan kepada tenaga medis.
Petugas kebersihan rumah sakit.
Petugas keamanan, serta anggota TNI Polri.
Kami memang dari kepolisian tentunya berterima kasih.
Dan mengapresiasi ya, atas pengabdian dan kinerja.
Dari para medis.
Di Koja, Jakarta Utara, Dirbin Timnas Korbinmas Baharkam Polri.
Brigjen Tajudin membagikan 77 paket sembako.
Kepada buruh lepas yang terdampak COVID-19.
Di Manggarai, Jakarta Selatan.
Polri menyalurkan 113 paket sembako.
Diserahkan langsung oleh Wakaba Intelkam Irjen Suntana.
Ia berharap bantuan ini dapat meringankan beban ekonomi.
Bagi para pedagang bakso yang berhenti jualan.
Karena dampak COVID-19.
Bersama Kapolda Banten Irjen Pol Fiandar.
Memimpin langsung pembagian sembako sebanyak 4.000.
Ke masyarakat suku Baduy.
Minta doa restu kepada masyarakat Baduy.
Agar polisi ke depan.
Bantuan diberikan ke berbagai wilayah.
Hingga ke daerah-daerah lain di luar Jakarta.
Pembagian bantuan ini diharapkan bisa meringankan.
Beban masyarakat yang terdampak pandemi COVID-19.